Nah, tren permainan bergenre MOBA yang kini semakin populer rupanya memunculkan sebuah profesi baru, yakni joki game.
Nah, joki ini dibayar untuk menaikkan ranking para pemain dengan imbalan sejumlah uang tentunya.
Para joki ini diklaim bisa meraup pendapatan hingga ratusan juta rupiah.
Seperti apa? Yuk kita simak laporannya.
Nah, pertama mereka mainnya solo, nggak ada teman.
Jadi mereka ketemu player-player yang istilahnya sering AFK, meninggalkan permainan lah, player yang nggak bisa main lah.
Ya, mereka emosi, turun, turun, turun.
Sebenarnya kalau mereka punya tim itu mereka bisa naik. Cuma karena mereka solo, gak ada teman, akhirnya pakai jasa joki kita.
Dan saya memilih pekerjaan joki Mobile Legends karena sesuai dengan hobi, apalagi kan kalau hobi yang menghasilkan kan sangat enak buat dikerjain.
Jadi pertama itu iseng lihat Instagram, open pet promote.
Nah, aku iseng DM, aku tanya.
Berapa harganya? 20.000.
Nah, di paid promote itu masih pakai IG pribadi saya, masih namanya Julio, belum Dominance.
Wih, banyak yang ngechat gitu kan.
Akhirnya saya suruh antri kan mereka, saya kerjain satu-satu.
Pas antri aku DM lagi.
Ini udah antrian selanjutnya, orangnya pada hilang-hilang dong.
Kayak gitu. Jadi terus aku chat teman saya.
Ini aku ada ID banyak, boleh bantu nggak? Mungkin ada tim kamu apa?
Aku oper ID, ntar potongannya 80.
20 itu dulu masih awal sekali.
Nah, dibentuklah tim.
Berjalan-berjalan semakin lama semakin gede gitu.
Untuk saat ini sih masih Mobile Legend ya.
Karena pertama gampang, kita gampang banget jokiin.
Maksudnya mungkin kita 150.000 bisa dapat antara 8 jam sampai 12 jam itu udah dapat.
Soalnya satu matchnya juga pun paling cepet sih.
Bisa 10 menit udah kelar.
Pas Januari itu kan tiba-tiba ada yang lain saya.
Mas, 1000 bintang berapa?
Aku kaget kan, ini orang bercanda paling ya.
Gitu. Terus aku hitung lah, ya tetap aku balas kan.
Aku balas, ini harganya 21 juta.
Terus dia bilang, bisa DP nggak?
Iya bisa, gak apa-apa DP setengahnya, gue bilang gitu.
Saya bilang, yaudah aku DP 11 juta katanya.
Ntar 3-4 hari aku kabarin lagi.
Orang ini PHP atau apalah.
Jadi nggak mungkin serius itu 11 juta buat transfer.
Habis mandi ditransfer.
Begitu transfernya, wih 11 juta.
Truk asli apa enggak nih kan?
M-banking lah lihat.
Oh, beneran masuk 11 juta.
Ini beneran transfer 11 juta ini.
Akhirnya dikerjain tuh.
Di orderan mungkin sebulan kita bisa 1000 ID lah satu bulan.
1000 ID dan itu mungkin pemasukan 200 juta omset.
Omset kotor ya 200 juta.
Mungkin paling tinggi bisa 4 juta sebulan.
Paling jelek-jelek lah 2.500.000.
Jadi ada reset season 3 bulan sekali hadiahnya lebih gede.
Dan mereka bisa pamer gitu ke teman-teman mereka.
Udah senang gitu pamer.
Aku udah tingkat lebih tinggi dari teman saya.
Oh, senang mereka.
Jadi buat ajang pamer gitu, apa enggak temannya udah di atas dia masih di sini.
Malu kan sama temennya.
Akhirnya joki lah ngelambung temennya. Gitu.
Jadi apa ya, ego lah.
Cuma buat ego doang sih.